Dia juga mau investasi di Indonesia dan dia.
Indonesia dan dia merintahkan kepada stafnya untuk segera follow up dan.
Presiden memerintahkan saya untuk segera merespons terhadap rencana.

Ya, jadi Tim Cook tadi dari Apple courtesy call pada Presiden dan saya kebetulan diminta.
Mendampingi Presiden, Jim Cook menyampaikan apresiasi terhadap respon.
Pemerintah Indonesia terhadap investasi mereka dengan adanya Apple Academy yang keempat di.
Indonesia dan dia bilang baru Indonesia segini banyak gitu. Dia melihat Indonesia menjadi market.
Yang potensial, apalagi dengan demografik bonus yang masih ada sampai tahun 2030-an yang
Ini harus kita kapitalisasi dan dia juga mau investasi Indonesia dan dia merintahkan kepada
Stafnya untuk segera follow up dan Presiden memerintahkan saya untuk segera merespons terhadap.
Rencana mereka mau investasi dalam jumlah yang cukup besar di Indonesia. Pertemuan itu sangat
Produktif karena dia juga baru menyadari bahwa Indonesia ini negara yang sangat potensial dengan.
Jumlah penduduk 282 juta, pertumbuhan ekonomi yang stabil, makroekonominya kita juga semua bagus.
Inflasi yang baik, dan itu juga semua sangat diapresiasi oleh Cook, dan Cook juga mengatakan.
Indonesia ini menjadi sasaran kami untuk investasi. Dan saya bilang sama dia, oke, kalau kamu lihat.
Kalian dapat fasilitas insentif seperti di India, di Thailand, ya kita juga bisa memberikan hal yang
Sama. Terus malah Presiden perintahkan saya untuk follow up ini semua, mengatakan, "Pak Luhut, ini masa
Jadi kalau di Thailand atau di India dia dapat dua gitu ya, kalau kita bisa kasih lebih dua.
Berapa harus bisa. Saya pikir sangat benar sekali arahan Presiden, sehingga kami dengan tim.
Segera menggodok ini dan saya berharap dalam beberapa waktu ke depan kami akan bertemu teknis dengan tim.
Dari Apple. Oh, dia sangat tertarik dengan IKN, itu juga yang menarik. Dia bilang kami mau investasi terus.
Dalam bidang AI di IKN dan juga tertarik mengenai AI Center di Bali dan di Solo. Dia juga melihat bahwa itu satu
Peluang untuk mereka juga melakukan investasi karena melihat pertumbuhan ekonomi kita dan melihat.
Demographic bonus dan juga melihat downstreaming industri yang kita miliki sekarang ini. Dengan
Hilirisasi ini dan raw material yang kita miliki, ya, mereka melihat Indonesia itu negara yang sangat baik.
Ya macam nanti misalnya biaya masuk, dia kan ada barang yang
Kita belum bisa produksi dan kita butuh untuk memproduksi suatu barang. Ya kenapa yang kita pajakin?
Kalau kita pajakin itu barang kan jadi akhirnya produk orang nggak mau masuk. Jadi kita tiru aja apa yang dibuat.
Oleh India, apa yang dibuat Thailand, nanti kita pelajari, tentu kita adjust ke kiri kanan untuk.
Sesuai dengan aturan-aturan kita. Tapi kalau aturan itu menghambat, kita memang harus ganti.
Jadi kita kadang-kadang membuat aturan yang mengikat diri kita sendiri sehingga kita tidak.
Kompetitif. Jadi intinya semua persaingan dan persaingan.
Efisiensi itu akan membawa Indonesia lebih kompetitif di dalam berbagai.
Bidang ke depan ini. Saya Radi Saputro. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.